Atau empat terdakwa.
Dia mencuri itu karena disuruh PC.
Nah, biar buktikan. Itu kan akan terlihat. Nah, kalaupun besok pagi kan kita ke ini. Warisnya.
Yang seharusnya milik anak itu harus.
Dikembalikan kepada ahli warisnya.
Karena anak itu setelah meninggalkan.
Orang tuanya dibunuh secara.
Studies LPG.
Jadi yang berhak mendapatkan itu adalah.
Saya sebagai ibunda almarhum dan
Semua saudara dan ayahnya. Sebagai anak.
dia mencuri itu karena disuruh pc
dia mencuri itu karena disuruh pc
biar dikembalikan kepada ahli warisnya
jadi yang perhatiannya
Aku
jadi yang perhatianya